Rayeuk tanda kiamat Nabi Muhammad. Rabu 7 Desember.
Membangunkan warga Kabupaten Pidijaya Aceh dan sekitarnya.
Dari buayan mimpi.
Pagi yang biasanya dipenuhi dengan seruan ibadah dan alunan puji pujian untuk Yang Maha Kuasa.
Menjadi tangisan dan jeritan.
Ratusan bangunan rata dengan tanah.
Dan lebih dari 100 nyawa melayang.
Tak terbayang kesedihan yang dirasakan keluarga yang ditinggalkan anggotanya.
Ibu tiga anak ini.
Kehilangan suami dan dua anaknya.
Ketiganya menghembuskan nafas terakhir.
Setelah tertimpa reruntuhan rumah.
Yang baru mereka tempati 2 tahun.
Rahmawati dan seorang anaknya.
Meski sempat tertimbun beberapa jam.
Masih bisa diselamatkan.
Waktu kejadian bisa diceritakan seperti apa, Bu?
Nggak sempat lari.
Bagaimana sampai akhirnya ibu waktu kejadian bisa menyelamatkan diri, Bu?
Dapat pertolongan udah jam 9.30.
Pada waktu itu ibu mendapat pertolongan, ibu berteriak minta tolong.
Atau memang ada warga yang datang?
Ada warga yang datang.
Yang datang dengar suara saya.
Pada saat dievakuasi oleh warga.
Apa yang terbersit pertama kali dalam pikiran Ibu pada waktu itu pertama kali?
Masih ada umur. Kira.
Kalau nggak ditolong 5 menit lagi mungkin saya tidak ada lagi di dunia ini.
Pada waktu tertimpa mungkin Ibu bisa cerita.
Bagian tubuh apa saja yang tertimpa oleh.
Reruntuhan bangunan ini, Bu?
Kaki, tangan terjepit semua.
Nggak ada lubang udara.
Pada waktu kejadian, ibu beserta suami dan anak berada dalam satu kamar.
Anak di atas tempat tidur.
Kami bertiga, ayah buka pintu kamar.
Mau buka pintu kamar roboh semua.
Jadi itu.
Saat-saat terakhir Ibu bertemu dengan bapak dan anak-anak.
Ia kak sempat.
Itu lagi nyenyak tidur jam 5.
Saya udah bangun, mau sholat.
Terus sekarang pertama kali waktu itu ibu mendapat kabar suami dan putra putri nggak ada.
Tahu pada saat kejadian.
Atau setelah berapa lama Ibu tahu bahwa suami dan putra-putri Ibu sudah berpulang, Bu?
Saat kejadian waktu itu anak-anak saya nggak ada suara lagi.
Nggak ada suara pun, nggak nangis, nggak apa.
Udah terjepit, nggak ada lubang udara.
Udah badan udah kebas semua.
Terus sekarang rencana Ibu sudah punya rencana ke depan.
Untuk ke depannya akan seperti apa gitu nantinya?
Yang tentunya nyekolahin anak yang tinggal satunya lagi.
Mungkin Tuhan takdirkan saya hidup untuk dia.
Yang selamat ini waktu itu berhasil diangkat dari runtuhan juga?
Ya, tidur di kamar terpisah dia sama ciciknya.
Yang sakit juga stroke.
Dari Banda Aceh pulang berobat kemari.
Udah mau sembuh dia mau pulang ke Banda Aceh rencana hari Kamis.
Apa hikmah atau sesuatu pelajaran yang bisa Ibu dapatkan dari kejadian ini, Bu Rahmawati?
Mungkin selama ini kita banyak salah.
Mungkin teguran dari Allah untuk kita semua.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
Lain lagi yang dirasakan Fazil.
Mahasiswa tahun terakhir ini kehilangan tulang punggung keluarga.
Sang ayah berpulang setelah tertimpa bangunan rumah.
Ibu dan adik Fazil juga terluka akibat tertimpa kayu.
Kematian sang ayah membuat Fazil bimbang.
Akankah ia terus kuliah dan meninggalkan ibu serta adiknya dalam keadaan sakit?
Atau haruskah ia melupakan keinginannya menyelesaikan kuliah?
Mas Fazil, mungkin bisa ditunjukin lokasi tempat Bapak waktu ditemukan itu di mana?
Ya boleh, yuk silahkan kita.
Jadi tempat tinggal orang tua Mas Fazil tuh yang di sebelah mana?
Sebelah sana, Bang.
Sebelah sana, di belakang.
Karena kan ini rumah Aceh ini sebenarnya di atasnya nggak ada yang tinggal.
Cuman barang-barang bekas saja yang ditinggalin.
Sedangkan mama sebelah situ, waktu roboh ini yang waktu dievakuasi yang tetangga pikir ini yang bapak tinggal.
Jadi pertama dipikir bapak waktu itu berada terjepit di sini.
Jadi ini sempat dibongkar gitu ya?
Dibongkar dengan palu, tapi nggak ada.
Waktu diambil ayah tidak bisa karena nggak ada alat berat.
Habis itu karena cari mama sama adik, terdengarlah suara di situ.
Habis itu orang ini langsung bongkar seng yang terjepit, baru dikeluarin adik dan mama.
Habis itu baru datang alat berat, langsung dibongkar semua.
Baru dapat ayah di situ.
Butuh waktu berapa lama menurut cerita tetangga dan saudara-saudara untuk mengangkat bapak dan juga mama sama adik?
Selesai dievakuasi jam 9.
Karena memang nunggu alat beratnya nggak ada minyak, jadi prosesnya terlambat sedikit.
Itu mungkin 3 jam ya.
Waktu ditemukan mama sama adik, boleh diceritain kondisinya seperti apa, Mas Fazil?
Dengan adik semuanya udah berdebu.
Jadi adik nggak bisa bergerak, mama juga nggak bisa bergerak.
Karena waktu itu mama terjepitnya dada sama paha.
Kan perutnya tertimbun dengan adik.
Sedangkan adik punggungnya yang sakit.
Sedangkan bapak kepalanya yang berat, pecah.
Karena tertimbun dengan beton ini. Oke. Kan.
Mas Fazil tidak tinggal sama bapak sama mama ya.
Mas Fazli kan kuliah di Banda.
Terus gimana ceritanya Mas Fazil waktu itu dapat kabar kalau rumah kena gempa, ambruk dan ada bapak meninggal?
Itu gimana ceritanya dulu?
Yang pertama sebenarnya saya nggak tahu ya.
Kalau memang rumah ini.
Rumah saya sendiri yang roboh.
Karena di waktu gempa tuh di depan kos kami jatuh trafo listrik.
Listrik itu jatuh, jadi kan nggak ada listriknya.
Waktu dicas jam 10, karena pulang ke kos lain, masuklah BBM-nya.
Jadi ditelepon sama abang katanya runtuh, rumah kita runtuh.
Habis itu mama dan adik keluarga juga tertimbun.
Dan waktu itu perasaannya shock.
Jadi saat terguai lemah.
Habis itu jam 11 baru saya pulang dengan kawan.
Ke sini naik sepeda motor.
Waktu bertemu dengan mama, kondisinya gimana?
Waktu itu apa yang Mas Fazil lakukan?
Itu waktu pertama saya nggak jumpa dengan mama dulu.
Tapi langsung ke Menasah.
Karena mau lihat bapak itu kan sama adik.
Itu saya memang sempat karena trauma saya.
Karena melihat ayah sudah tidak ada lagi.
Habis itu waktu habis baca doa, saya berjumpa dengan mama.
Habis itu balik lagi situ.
Jam 5 sore baru siap dimandiin jenazahnya.
Rencana Mas Fazil kan ke depannya mama sama adik gimana?
Dan Mas Fauzi kan juga masih kuliah.
Rencana ke depannya mau seperti apa?
Rencananya sih gimana ya, adalah untuk saling membantu.
Ataupun membantu keringanannya.
Karena ini kan lagi kuliah yang terakhir.
Jadi kan masih belum stabil lah.
Karena dengan kondisi seperti ini.
Saya harap adalah pemerintah yang mau membantu.
Ataupun memperbaiki rumah.
Ataupun maulah mendirikan rumah khususnya untuk saya dan orang-orang lain yang tertimpa rumah.
Karena memang dengan kondisi ini.
Kami pun harus tinggal nginap di posko-posko yang sederhana seperti itu.
Ini selama ini Mas Fazil kan memang akhirnya masih kuliah gitu.
Dan sekarang mau tidak mau kuliahnya harus istirahat sebentar karena ngurusin mama sama adik gitu.
Itu sempat bimbang nggak menentukan harus kuliah atau harus mengurus mama sama adik?
Ya, itu sebenarnya apa namanya?
Yang kebimbangan saya itu memang terjadi karena ini kan udah semester 9, udah terakhir kan.
Waktu itu lagi buat skripsi.
Habis itu mama dengan adik kan nggak ada yang tanggung jawab lagi.
Habis itu sawah juga, sawah kan mau dibajak.
Itulah yang terjadi saat ini, saya masih shock.
Karena kalau memang mau kembali ke kampus, nggak ada yang urus ini.
Ini kan belum stabil.
Kalau memang saya harus di sini, kuliahnya pun udah hampir final. Gitu.
Jadi masih nggak tahu.
Atau mau bilang apa lagi ya.
Kesedihan Fazil dan Rahmawati yang tinggal di desa Kutapangwa, Kecamatan Trenggading.
Masih harus ditambah dengan sulitnya hidup di pengungsian.
Bersama ribuan warga Pidijaya.
Mereka kini tinggal di pengungsian yang dibangun seadanya.
Suasana panas di dalam tenda pada siang hari.
Serta dinginnya udara saat malam menjelang.
Membuat banyak pengungsi terserang penyakit.
Belum lagi pasokan makanan yang terbatas.
Tidak semua mengungsi ke tempat ini karena tempat tinggal mereka mengalami kerusakan.
Mereka memilih bertahan di sini karena khawatir gempa masih akan terjadi.
Gempa susulan memang masih terjadi.
Setelah gempa besar mengguncang kawasan Pidijaya dan sekitarnya.
Derita warga di pengungsian sedikit teratasi saat beragam bantuan mulai datang.
Air bersih mulai tersalurkan.
Tak hanya itu.
Rumah sakit darurat pun sudah disiapkan.
Untuk perawatan dan pengobatan warga yang terserang penyakit.
Kaum ibu datang untuk mengobati sang buah hati.
dia juga menangis
Aku
dia juga menangis
Digempa lagi.
you.
dia juga menangis
dia juga menangis
dia juga menangis
dia juga menangis
dia juga menangis
dia juga menangis
dia juga menangis
dia juga menangis
dia juga menangis
dia juga menangis
dia juga menangis
dia juga menangis
dia juga menangis
dia juga menangis
dia juga menangis
dia juga menangis
dia juga menangis
dia juga menangis
dia juga menangis
dia juga menangis
dia juga menangis
dia juga menangis
dia juga menangis
dia juga menangis
dia juga menangis
Itu yang rusak berat, artinya sudah roboh total, dan yang rusak sedang.
Ini baru dihitung jumlahnya berapa, akan ada skep, bupati dan gubernur nantinya untuk menentukan jumlah.
Dan pemerintah pusat akan bantu.
Yang rusak berat dibantu 40 juta, yang rusak sedang ringan dibantu 20 juta.
Agar segera itu bisa nantinya dipakai untuk stimulan membangun kembali rumah-rumah yang ada.
Itulah pernyataan Presiden yang disampaikan usai berkeliling di lokasi bencana gempa di kawasan Pidijaya, Aceh.
Dalam kunjungannya, Presiden melihat proses pemulihan dan rencana penanggulangan setelah bencana.
Proses ini diharapkan berlangsung cepat agar kehidupan warga yang terdampak gempa bisa kembali berjalan seperti sedia kala.
Dalam setiap bencana, pasti menyisakan rasa duka dan

Bagi warga yang mengalaminya.
Tapi bukan berarti kita harus dirundung rasa duka dan kesedihan dalam waktu yang lama.
Karena bagaimanapun juga, kita masih punya masa depan.
Di mana kita harus menata kehidupan menjadi lebih baik lagi.
Dan kita harus optimis untuk itu.
4 hari setelah gempa.
Geliat untuk kembali pada kehidupan normal sudah mulai tampak di Pidijaya.
Ini bisa kita lihat dari kehidupan di sudut pasar Meredu.
Sejumlah pedagang mulai sibuk berbenah dan melayani penjual yang datang ke pasar untuk mencari bahan pokok.
Puing-puing reruntuhan yang masih berserakan di sebagian pasar.
Tak menyurutkan niat pedagang dan pembeli untuk berinteraksi.
Perputaran rupiah di pasar ini.
Sedikit demi sedikit mulai terlihat.
Ikan laut segar, bahkan beragam rempah dan buah juga mulai dijajakan.
Salah satu yang mulai sibuk bersiap untuk mengepulkan asap dapur adalah Alfi Syahri.
Penjual beragam aksesoris dan mainan anak ini mulai membenahi tokonya.
Meski ruko yang ia miliki tak rusak akibat gempa.
Perabot di dalamnya berantakan dan pecah.
Intinya runtuh semua.
Ini raknya untuk semua kayak ini ada di HP-nya.
Jadi di belakang.
Runtuh juga nih. Ya, runtuh.
Kan beres-beres sedikit-dikit ini lama dekat satu minggu.
Terus dengan adanya gempa ini, kerugian berapa sih Bang kalau dihitung-hitung, Abang?
Dihitung-hitung ini rak.
Ini tempat pajangan ini bertus, ini hancur.
Ya diganti lah ini, kaca itu udah diganti.
Kemarinnya sudah 3 hari ini bersih-bersih.
Dikit-dikit ya. Nih, itu. Ini gempa lagi.
Ya, gempa susulan masih saja terus terjadi di wilayah ini.
Belum stabilnya lempengan bumi di sesar Pidi.
Menyebabkan gempa-gempa kecil masih terjadi.
Dengan tetap waspada.
Para pemilik toko dan penjual memberanikan diri.
Serta membulatkan tekad untuk terus membenahi toko dan barang dagangan mereka.
Ada satu pemandangan menyedihkan yang terlihat.
Di balik reruntuhan Pasar Meureudu Pidijaya.
Sejumlah pemilik toko mengais dagangan mereka di balik reruntuhan.
Debu tebal dan pecahan beton.
Tak menghalangi pedagang ini untuk menemukan barang dagangan.
Yang masih bisa dimanfaatkan.
Hanya inilah cara mereka mengumpulkan asa.
Untuk kembali melanjutkan hidup.
Mencoba peruntungan dengan membuka kembali usaha.
Yang entah di mana lagi akan dibangun.
Kita mau bilang.

gak tau kan ada yang hilang gak tau dimana ya
Satu apa? Nggak tahu kan ada yang.
Hilang, nggak tahu gimana ya. Banyak yang nggak ketemu.
cuman banyak yang gak ketemu dari bahaya
Tak hanya di Pasar Meredu.
Pasar ikan pun sudah mulai melayani pembeli.

Pasar yang khusus menjual hasil nelayan ini.
Mulai ramai didatangi pembeli.
Kondisi jalan yang retak akibat gempa.
Tak menyurutkan langkah pedagang dan pembeli untuk bertransaksi.
Untuk penanganan setelah gempa, pemerintah Kabupaten Pidie Jaya telah berkoordinasi dengan pemerintah Provinsi Aceh dan pemerintah pusat.
Bantuan yang telah datang dari berbagai pihak akan disalurkan dengan baik kepada masyarakat.
Bupati Pidijaya, Alip Abbas yakin masyarakat Pidijaya akan bisa menerima bencana ini sebagai cobaan yang telah diberikan oleh sang pemilik semesta.
alif abbas yakin masyarakat pidijaya akan bisa menerima bencana ini sebagai cobaan yang telah diberikan oleh sang pemilik semesta
Sehingga dengan adanya gempa tsunami yang begitu besar, sehingga terjadilah damai seperti ini.
Maka mungkin Pidie Jaya karena tergolong dalam kabupaten miskin, mungkin Pidie Jaya dengan adanya bencana gempa bisa menjadi kabupaten yang jaya.
Jadi mereka hak-hak mereka, mereka bermain, mereka belajar, itu harus kita berikan.
Assalamualaikum langsung Hai lôn tamah.
Assalamualaikum.
Di wajah anak-anak ini, kita tak bisa melihat kekhawatiran dalam diri mereka.
Larut dalam beragam permainan membuat mereka sedikit melupakan masa pilu yang dialaminya pasca gempa mengguncang Pidie Jaya Rabu 7 Desember 2016 lalu.
Tertawa lepas, bermain bersama, menjadi pelepas duka anak-anak ini.
Mereka adalah anak-anak di posko pengungsian Desa Pengwa, Kecamatan Trenggading, Pidijaya.
Selama tinggal di pengungsian, waktu bermain dan belajar mereka terampas.
Agar tak larut dalam kesedihan berkepanjangan, anak-anak ini harus mendapatkan hiburan dan tempat bermain.
Beruntung, ada masyarakat yang peduli pada anak-anak korban gempa Pidijaya.
Mereka ikut dalam permainan belajar dan bercanda di lokasi pengungsian.
Pendampingan anak anak ini sangat penting untuk memberikan kesan aman dan nyaman pada lingkungan mereka.
Pendampingan anak anak ini tak bisa dilakukan sembarangan.
Perlu perhatian khusus agar anak anak tak salah penanganan selama proses pemulihan pasca gempa.
Itu sebab ada tim psikososial Kementerian Sosial, sukarelawan yang mendampingi anak-anak akan diingatkan.
Jika ada program yang kurang pas untuk anak anak.
Korban gempa.
Kalau misalnya untuk asesmen tentang trauma itu harus orang expert, psikolog, ada klaster kesehatan. Nah,
Kami di sini hanya dukungan psikososial, bagaimana mereka kembali ke kehidupan normal.
Jadi ini kan tadi yang saya katakan, mereka biasa dalam kehidupan normal bagi anak-anak dalam kejadian yang tidak normal di pengungsian ini.
Jadi mereka hak-hak mereka.
Mereka bermain, mereka belajar.
Itu harus kita berikan walaupun di kejadian yang darurat seperti ini.
Seperti sekolah ceria, mereka harus sekolah.
Nah, dan itu yang akan kita lakukan.
Pemulihan pasca gempa tak hanya pada pembenahan bangunan fisik, tapi juga pembenahan psikis korban gempa.
Pembenahan psikis akan menumbuhkan semangat dan
Rasa optimisme warga untuk menjalani hidup ke depan.
Kini mereka sedang mengumpulkan keberanian untuk kembali ke rumah.
Keberanian itu nyaris tertutup oleh rasa takut akan datangnya gempa susulan.
Sudah saatnya para pengungsi memikirkan masa depan dan melanjutkan hidup.
Pahit dan getir pengalaman akibat gempa setidaknya bisa dijadikan pelecut semangat untuk terus maju.
Dan berbenah demi harapan yang lebih baik.